Mak.
bapak belum tidur
belum pulang pak
kalau harus memizinkan
Thank you.
Kamu masih ingat nggak kok mukanya Susana kalau lagi melotot?
Susana teh siapa tuh, Ceng?
Ada bintang film zaman dulu.
Kalau dia lagi melotot tuh.
Kalau saya perhatiin mirip Ceyoyo kalau lagi marah.
Kalian terasa dingin tidak sih?
Kok bulu kuduk saya merinding atuh, Kum?
Kamu bulu kuduknya merinding juga tidak, Ceng?
Kamu pakai parfum ya?
Kantil siapa tuh?
Ternyata mereka penakut juga.
Mak, nanti sore teh Asobri mau ke sini.
Cepat kalian urus pernikahannya.
Dan ingat deh, emak nggak mau Sobri tinggal di rumah ini.
Kemet nggak boleh datang ke sini.
Oh gitu, Pak.
Terima kasih, Pak.
Saya sudah menghitung-hitung yang belum ada.
Jadi nyari buku.
Bukan nyari atuh.
Saya pergi dulu ya.
Tapi kamu tahu kan, buku apa yang kamu cari?
Ya gimana mau belinya, Doi?
Ya kan tadi saya udah ngambil uang ATM, Ceng.
Doi, kalau kamu mau beli buku, kamu harus tahu buku apa yang kamu cari.
Saya nggak mau nyari atukum, bukan saya yang mau nyari.
Tapi disuruh guru, buku pelajaran Jeniper.
Nah, buku pelajaran apa?
Kan yang butuh bukunya Jeniper, Jeniper yang sekolah.
Ya jadi Jeniper yang tahu.
Ya udah, nanti Jenipernya masih sekolah.
Kum, pastilah Jeniper masih sekolah atuh kum.
Kamu gimana sih?
Kalau Jeniper nggak sekolah, Jeniper nggak butuh buku.
Doi, sekarang gini, Jennifernya masih di sekolah.
Masih belajar di sekolah, iya kan Idoi Melehoy? Hah?
Sekarang kalau kamu mau pergi, kamu mau pergi sama siapa?
Terus kamu tahu nggak buku apa yang mau dibeli?
Tahu nggak? Paham nggak kamu?
Ya kamu ngomongnya kepanjangan atuh, Ceng.
Ceng, kamu itu kenapa sih setiap hari emosi terus?
Doi, ya sudah nanti kamu belinya nantinya, tunggu si Jeniper pulang dari sekolah.
Kalau ada persoalan.
Jangan dipendam sendiri.
Semalam teh sebetulnya seperti apa sih?
Hah? Bagaimana sih?
Saya nggak tahu atuh Kang Dadang.
Aceng juga ronda.
Jadi nggak ada yang tahu atuh Kang Dadang.

tidak ada yang tahu atu kang dadang